Inilah sekarang yang dikendalikan oleh pemerintah.
Dengan apa? Dengan subsidi.
Karena begitu harga bensin naik,
Harga barang otomatis langsung melompat bersama-sama.